Seorang anggota Brigade Mobil Bripka Teguh Dwianto ditemukan tewas dengan luka tembak di bagian kepala. Jasad korban yang bertugas sebagai anggota staf logistik Detasemen A Brimob Senin pagi ditemukan di garasi asrama.
Bripka Teguh Dwianto yang bertugas sebagai anggota staf logistik di Kesatuan Brimob Kompi 1 Batalion A Satuan 3 Pelopor Mabes Polri ditemukan tewas di garasi asrama di Kedaung, Tangerang, Banten.
Saat ditemukan, korban berpakaian dinas dilengkapi senjata api jenis revolver CDS dengan 4 butir peluru aktif dan 1 butir proyektil.
Selain itu, di lokasi kejadian juga ditemukan dua unit telepon seluler milik korban dan surat izin memegang senjata api.
Hingga kini belum ada keterangan resmi mengenai motif tewasnya Bripka Teguh.
Saat ini jenazah korban diotopsi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.